Yang mau lebaran.
Nuansa ketupat terasa ketika menyusuri jalan setapak menuju permukiman warga.
Tumpukan karung berisi janur tergeletak begitu saja di depan rumah warga.
Teras rumah menjadi tempat menganyam cangkang ketupat.
Pemandangan itu tersaji di tiap sudut Kampung Danas, Cimahpar, Bogor Utara.
Tak ayal, julukan Kampung Ketupat disematkan lantaran sebagian besar warga merupakan pembuat ketupat.
Keahlian menganyam kulit ketupat diwariskan secara turun-temurun.
Warga setempat mengatakan kebiasaan menganyam ketupat sudah dirintis sejak 1980-an.
Ada yang diajarin, ada yang bisa sendiri, gitu, macam-macam lah gitu.
Kalau anak-anak kan diajarin, yang umur SD, yang 5 tahun gitu diajarin.
Ada yang ngeliatin juga.
Menganyam ketupat ternyata sama sekali tak mudah.
Untungnya ibu-ibu di kampung ini sabar menuntun saya menyilang-nyilangkan helai daun kelapa.
Tapi yang mencuri perhatian saya justru keuletan jari jemari para warga yang sangat gesit.
Saya penasaran pengen hitung waktunya.
Berapa? Kayaknya nggak nyampe semenit deh ini. Kita coba ya.
Ntar habis ini kita langsung.
Satu, dua, tiga.
Dan rapi loh jadinya.

Sehari Ibu bisa bikin sampai 1.000 ya? 1.000.
Kulit ketupat ini dijual dengan harga 5 hingga 7 ribu rupiah per ikat.
Satu keluarga setidaknya bisa memproduksi 3.000 kulit ketupat.
Dalam sehari, warga Cimahpar bisa menghasilkan lebih dari 200 ribu kulit ketupat.
Ketupat warga Cimahpar dijual di Pasar Anyar dan Pasar Merdeka.
Untuk didistribusikan ke wilayah Bogor dan Jakarta.
Sementara untuk ketupat matang, proses didahului dengan pengisian beras.
Beras sengaja tak diisi penuh karena akan mengembang saat direbus.
Agar kualitas ketupat legit, setidaknya dibutuhkan 7 hingga 8 jam waktu merebus di dalam dandang berukuran jumbo.
Sehari berapa yang pesanan orang untuk direbus ini?
Kalau untuk bulan puasa sekitar 6.000. 6.000.
Lebaran naik lagi.
Kalau misalkan ada barangnya sampai 20.000 juga bisa.
Wih, berarti itu berapa? Satu ikatnya ada berapa tuh harganya?
Harganya dari kisaran 15.000 sampai 25.
Ketupat matang dihargai sebesar Rp15.000 hingga Rp20.000 per ikat.
Satu ikat berisi 10 buah.
Ketupat merupakan simbol perayaan Hari Raya Islam di Jawa sejak masa pemerintahan Kesultanan Demak pada awal abad ke-15.
Menurut cerita rakyat, ketupat berasal dari masa hidup Sunan Kalijaga.
Sunan Kalijaga menjadikan ketupat sebagai budaya sekaligus filosofi Jawa yang berbaur dengan nilai keislaman.
Satu hal yang menarik yang terus terjadi di Jawa itu ya, ada upacara sekatenan itu menggunakan ketupat ya.
Ada apa namanya gerbok maulud itu juga menggunakan ketupat.
Jadi media ketupat ini sebenarnya selalu dilambangkan oleh kesakralan.
Setiap bagian ketupat memiliki makna simbolis.
Kupat berarti ngaku lepat atau mengaku bersalah.
Anyaman janur merefleksikan kompleksitas masyarakat Jawa yang harus dilekatkan dengan tali silaturahmi.

Sementara bentuk ketupat menyiratkan mata angin atau

Dan isian janur berupa beras menggambarkan nafsu duniawi.
Sehingga ketupat melambangkan nafsu dunia yang dibungkus dengan hati nurani.
Ketupat juga merupakan demitologisasi dan desakralisasi pemujaan Dewi Sri.
Yang dimuliakan sejak masa kerajaan kuno Majapahit dan Pajajaran.
Penggunaan daun kelapa muda dan janur pada ketupat memiliki makna sebagai identitas pesisir.
Yang wilayahnya banyak ditumbuhi pohon kelapa.
Hingga saat ini, ketupat dijadikan simbol perayaan Lebaran di seluruh pelosok negeri.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Bogor.